Kita ke informasi lain, wacana pemindahan ibu kota negara dari DKI Jakarta ke Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah terus dikaji.
Pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah menyambut baik rencana pemerintah pusat dengan menyiapkan daerah segitiga emas Kota Palangkaraya, Kabupaten Katingan, dan Gunung Mas. Kota Palangkaraya disebut bakal menjadi salah satu daerah yang akan disulap menjadi ibu kota negara Republik Indonesia menggantikan DKI Jakarta. Menteri Negara Perencanaan Pembangunan Nasional, Badan Perencanaan Pembangunan Nasional Bambang Brodjonegoro mengatakan, Presiden Joko
Dimunculkan untuk mengurangi beban Jakarta sekaligus untuk memeratakan pembangunan di daerah lain.
Untuk melakukan persiapan. Ya, kalau dari kami intinya melakukan kajian termasuk bagaimana strateginya agar nanti kalau diputuskan akan pindah ibu kota itu tidak akan memberatkan APBN. Ya, jadi diupayakan skema-skema pembiayaan inovatif agar ibu kota baru itu nantinya bisa.
Wacana ini disambut baik oleh pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah.
Pemprov Kalteng menyiapkan tiga daerah yang disebut segitiga emas untuk disulap menjadi ibu kota, yaitu Kota Palangkaraya, Kabupaten Katingan, dan Kabupaten Gunung Mas.
Kita siap, kita pemerintah provinsi sangat siap untuk memfasilitasi kepindahan.
Ibu kota seperti kita ketahui Palangkaraya dan sekitarnya itu kan suatu apa.
Memang banyak faktor-faktor yang sangat mendukung.
Pertama dari segi lokasi, ini kan kita ini kan persis di tengah-tengah ini.
Di tengah-tengah Pulau Kalimantan, di tengah-tengah Indonesia, baik timur barat maupun utara selatan, persis.
Hingga kini, pemerintah pusat belum memutuskan di mana persisnya lokasi ibu kota yang baru.
Masyarakat Kalimantan Tengah berharap wacana yang sudah ada sejak masa pemerintahan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono tersebut bisa terwujud.